Ekonomi dan kesejahteraan menjadi bahan baku utama dari visi Presiden terpilih Jokowi.
Yang dibacakan Minggu malam yang lalu.
Apakah pokok rencana utama pemerintahan 5 tahun ke depan sudah tergambar dari pidato ini?
Ada apa, apa ada maksud saya.
Hal yang baru yang mengejutkan atau ini justru narasi pengulangan janji kampanye?
Yang sudah diungkapkan oleh presiden petahana beberapa waktu yang lalu.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Arief Budimanta,
Wakil Ketua Komite Ekonomi dan Industri Nasional atau KEIN.
Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kami juga masih menantikan kedatangan dari ekonom Iksanuddin Nursi.
Untuk bisa bergabung bersama kami malam hari ini.
Saya mau ke Mas Arief dulu, secara makro dulu kita menilai pidato Presiden petahana. Ada yang
Apa yang paling menarik yang Anda highlight dari visi presiden terutama di bidang ekonomi?
Gimana, Mas Arief? Yang pertama, pidato ini mengandung visi besar ya tentang Indonesia maju.
Dan cara ataupun jalan untuk mencapainya.
Kemudian kita lihat dari pidato itu ada konsistensi kebijakan.
Apa itu tandanya konsistensi kebijakan.
Satu adalah meneruskan.
Kita tahu bahwa infrastruktur itu adalah salah satu prasarat.
Untuk mengakselerasi ya pembangunan nasional kita.
Infrastruktur juga adalah salah satu prasyarat dalam kerangka pemenuhan hak sosial dasar.
Dari rakyat kita gitu, rakyat Indonesia.
Karena kita bicara infrastruktur, kita bukan hanya bicara pelabuhan.
Bandara ataupun jalan tol, tetapi juga infrastruktur dasar rakyat.
Ada perbedaan nggak dibanding infrastruktur yang kemudian 5 tahun lalu dibacakan?
Atau divisikan oleh Presiden Jokowi dibanding infrastruktur di periode kedua ini, Mas Arief?
Saya rasa di periode kedua ini justru pembangunan infrastruktur itu sifatnya adalah.
Penyempurnaan sekaligus juga percepatan, terutama untuk bagian Indonesia yang ada di.
Kita tahu misalnya kalau untuk yang terkait dengan akses ekonomi, transportasi.
Jalan tol Sumatera kan diharapkan bisa selesai di periode sampai dengan 2024 yang akan datang.
Begitu juga untuk wilayah Sulawesi, Kalimantan, dan Indonesia Timur dan seterusnya.
Termasuk dalam hal ini adalah apa namanya yang terkait dengan tol laut.
Infrastruktur juga infrastruktur energi, infrastruktur untuk meningkatkan ketahanan dan kedaulatan pangan kita.
Dalam hal ini perairan, waduk, dan seterusnya.
Begitu juga yang terkait dengan air bersih.
Itu yang kita sebut dengan infrastruktur dasar daripada rakyat.
Termasuk infrastruktur juga di dalam bidang ICT ya, dalam konteks ini adalah telekomunikasi ataupun internet.
Yang sifatnya udah.
Broadband sehingga kemudian nanti kapasitas download dapat lebih cepat, akses internet sampai ke desa-desa.
Yang kecepatannya setara dengan yang ada di wilayah perkotaan.
Mungkin yang sempat dibilang waktu debat capres yang lalu, tol langit itu mungkin Mas Arief ya.
Itu infrastruktur seperti itu.
Tapi secara untuk di bidang ekonomi, apakah visi visi besar presiden tadi Anda katakan ini tentu saja ini presiden dalam waktu setengah jam tidak mungkin membreakdown hal-hal yang super detail.

Secara makro sudah cukup menjawab pertanyaan atau kebutuhan publik belum?
Indonesia belum terkait dengan pembangunan ekonomi?
Dalam konteks ekonomi apa yang disampaikan oleh presiden kan sudah komprehensif ya.
Bahwa yang ingin dicapai oleh presiden itu mengantarkan Indonesia menjadi negara maju, ya, negara yang berpenghasilan menengah tinggi.
Kan begitu ya caranya, satu dengan meneruskan kebijakan pembangunan infrastruktur.
Termasuk infrastruktur dasar rakyat, pemenuhan hak sosial dasar rakyat.
Kan kira-kira kan seperti itu.
Setelah infrastruktur apa?
Termasuk pendidikan itu juga infrastruktur dasar ya, pendidikan itu.
Kemudian yang kedua itu adalah pembangunan manusia.
Kenapa kemudian pembangunan manusia penting?
Kalau kita lihat dari sisi ketenagakerjaan, ya itu sebagian besar orang yang bekerja itu kan pendidikannya masih.
Rata-rata SMP ya, maka kemudian ada kebijakan wajib belajar 12 tahun sejak 5 tahun yang lalu sudah disiapkan oleh Pak Presiden.
Tetapi juga ditingkatkan dengan adanya keterampilan untuk pendidikan vokasi bagi mereka yang memang tidak menginginkan.
Agar kemudian mereka misalnya melanjutkan perguruan tinggi atau mungkin langsung bekerja.
Artinya dengan pendidikan tambahan vokasi ini, keterampilan meningkat, kompetensi meningkat, artinya penghasilan bulanannya juga makin bagus.
Ini elemen elemen dasar dan juga kebutuhan untuk keberlanjutan yang memang sudah dirangkum dalam visi ini, Mas Arief ya.
Oke, kita akan sapa Bang Ichsan Nursi lewat sambungan telepon sudah bergabung bersama kami. Selamat malam, Bang Iksan.
Selamat malam Mas Budi, selamat malam Mas Arief Budimanta.
Bang Iksan, kita masih nunggu kedatangan Bang Iksan ke sini sambil di perjalanan kita mau bahas dulu.
Menurut Anda visi presiden kemarin yang dibacakan kurang lebih setengah jam, terutama di bidang ekonomi.
Itu sudah menjawab tantangan kebutuhan.
Ekonomi Indonesia atau masih jauh panggang dari api atau ada hal surprise yang Anda soroti, Bang Isan?
Ada kalau kita melihat SBN makin didominasi oleh asing gitu ya.
Kalau kemudian investasi, kemudian leluasa asing gitu posisinya.
Muncul pertanyaan sederhananya begini, ke mana ya Trisakti, Nawacita, dan revolusi mental yang lama-lama

kalau tadi mas arief dijawab jadi kenapa
Pidato kemarin itu sama sekali tidak menyentuh konsistensi kalau tadi Mas Arief.
Bicaranya tentang konsistensi, kan harus ada konsistensi pada Trisakti.
Harus ada konsistensi pada yang namanya nawacita, harus ada konsistensi pada yang namanya revolusi mental.
Dan dalam pidato kemarin sama sekali tidak disentuh itu gitu posisinya. Nggak ada angka.
Kenapa kata-kata itu hilang? Lalu beritanya berikutnya adalah.
Kita bicara soal perbaikan kelanjutan infrastruktur dan membangun infrastruktur manusia gitu, sumber daya manusia.
Muhajirnya ngeluh tuh barusan.
Muhajirnya ngeluh, Muhajir itu Mendikbud ya. Iya.
Bilang, waduh anggaran saya dikurangin tuh sama Sri Mulyani katanya.
Jadi gimana kita ngelihatnya?
Anda bayangin loh, di aspek keuangan, dominasi asing demikian luar biasa dan.
Itu diakui oleh BI dan oleh namanya Kementerian Keuangan vulnerable, artinya rentan, rapuh.
Tapi pada saat yang sama ketika kita bicara pendekatan fiskal,
Dan kemudian kita bicara tentang infrastruktur dasar sumber daya infrastruktur manusia.
Lalu berikutnya ternyata juga kita kalau lihat pengangguran, pengangguran terbesar adalah lulusan universitas dan dari namanya lulusan diploma.
Bang Iksan, dari visi presiden yang setengah jam kemarin dibacakan sudah menjawab belum tantangan-tantangan tadi?
Yang Anda katakan defisit neraca perdagangan, kualitas sumber daya manusia.
Hal hal yang sangat prinsipil sebenarnya yang perlu sekali dijawab sebenarnya.
Gini, ini pertanyaan Anda hebat. Kenapa? Karena berarti kita harus menstrukturkan masalah bangsa ini.
Masalah bangsa ini adalah karena kita sudah sedemikian lama terpaut dengan ekonomi internasional.
Maka pertanyaan besarnya adalah bagaimana posisi Indonesia di panggung perekonomian internasional.
Itu dulu pertanyaannya.
Karena kita lihat pertarungan Xi Jinping sama Donald Trump kemarin agak terkatung-katung posisinya.
Apalagi kemarin di G20 di Osaka ngomongnya begitu gitu ya.
Artinya sesungguhnya posisi Indonesia dalam konstruksi perang.
Perang perekonomian ini belum jelas sesungguhnya ada di mana.
Kita tetap bersedia dieksploitasi dengan kalimat bebaskan asing dengan segala macam hambatannya, gitu posisinya.
Atau kemudian kita memang mau bicara tetap konsisten menunjukkan kedaulatan ekonomi.
Kalau kita melihat Donald Trump, kita lihat Xi Jinping, kita melihat kemarin Iran mengganggu UK, United Kingdom.
Kemudian kita lihat bagaimana Kim Jong Un dengan percaya dirinya menghadapi Trump di Pyongyang.
Gengsi luar biasa di balik itu gitu loh.
Ada harkat martabat yang dibangun oleh seorang pemimpin gitu.
Dan itu tidak di-highlight oleh pidato presiden semalam.
Ya, Bang Iksan ya. Nggak ada. Dan itu.
Dan itu Mas Budi perlu ingat, ini saya ngomongnya tidak di Mas Budi.
Saya ngomongnya di Komisi 11 waktu itu.
Bahwa Anda berhadapan dengan situasi internasional yang buka.
Dan Anda tidak akan pernah bisa mencapai pertumbuhan, karena saya ngomongnya waktu itu 4,9 plus minus 0,2.
jadi artinya nggak mungkin lebih kalau keadaan itu
Karena bicaranya tetap globalisasi gitu.
Baik Bang Iksan, kita akan langsung breakdown ke masalah-masalah paling tidak yang kita catat.
Ada beberapa isu penting, ada infrastruktur, ada investasi, soal APBN, reformasi birokrasi dan SDM.
Yang mungkin kita akan breakdown satu-satu supaya lebih fokus.
Kita akan break dulu.
Oke, Anda masih bersama saya Budi Adiputro.
Ada Mas Arief Budimanta dari Komite Ekonomi dan Industri Nasional.
Ee.
Tadi sudah kita bahas, kita sudah bahas di awal mengenai infrastruktur.
Kita tahu memang infrastruktur menjadi salah satu hal yang penting sekali untuk diakselerasi untuk memacu pertumbuhan ekonomi.
Semangat dan tinggi Mas Arief, yaitu mengenai investasi.
Apa yang menjadi concern presiden dan visi presiden terkait dengan investasi?
Kita putarkan dulu pidato presiden.
Kita harus mengundang investasi yang seluas-luasnya, yang seluas-luasnya.
Dalam rangka apa? Dalam rangka membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Jangan ada yang alergi terhadap investasi.
Yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat, yang berbelit-belit, apalagi yang ada punglinya.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.
Akan saya kejar, akan saya kontrol, akan saya cek, dan akan saya hajar kalau diperlukan.
Mas Anies sudah 5 tahun memimpin dan kayaknya akan memimpin lagi untuk 5 tahun ke depan.
Nampaknya presiden masih.
bukan kayaknya sudah pasti
oh iya sudah dipastikan
Sudah dipastikan akan memimpin 5 tahun ke depan, tapi kita nggak tahu bagaimana perkembangan politiknya.
Nampaknya presiden dari pidato itu kita bicara investasi ada banyak hal yang masih jadi PR dia.
Apa yang menjadi concern investasi ini?
Saya rasa dari statement dari Pak Presiden sudah jelas ya bahwa investasi itu.
Atau dalam kata lain kita sebut dengan penanaman modal.
Itu diperlukan untuk job creation, untuk menciptakan lapangan pekerjaan.

Ditambah oleh Pak Presiden.
kita bisa mencari pekerjaan
dan kita bisa mencari pekerjaan

Penanaman modal itu dapat kita bagi-bagi ya.
Tentunya ada penanaman modal yang besar, swasta besar.
Dan yang dilakukan oleh badan usaha milik negara.
Tetapi juga ada penambahan modal yang dilakukan juga oleh usaha kecil, menengah maupun mikro.
Termasuk di dalamnya kooperasi gitu.
Jadi kategori investasi itu jangan kemudian kita persepsikan hanya pengusaha.
Ataupun skalanya yang besar saja.
Tetapi juga kecil menengah itu juga.
Bagian daripada investasi gitu.
Nah, untuk itu maka satu diperlukan kerjasama yang baik.
Antara usaha besar dengan usaha kecil, menengah, mikro beserta dengan koperasi.
Sehingga kemudian aktivitas ekonomi ini menjadi lebih balance.
Menjadi seimbang dalam struktur pelaku.
Kemudian yang kedua, tentu dalam konteks penanaman modal itu banyak prasarat ya.
Tadi infrastruktur tadi sudah diselesaikan.
Pak Presiden punya komitmen yang kuat.
Kemudian kalau dibutuhkan tenaga kerja, Pak Presiden juga punya komitmen untuk pembangunan manusia.
Agar kualitas manusia Indonesia makin baik.
Kemudian yang ketiga butuh juga perizinan.
Dan punya komitmen yang kuat.
Dan kita tahu mah kalau kita lihat ease doing of business ataupun daya saing.
Itu kan yang paling menghambat aktivitas penanaman modal itu selalu adalah masalah perizinan yang lambat.
Selama 5 tahun terakhir di bawah kepemimpinan Presiden Jokowi sendiri.
Ease of doing business sudah semakin much much better nggak?
Much better ya, makin baik.
Artinya banyak inisiatif yang dikembangkan.
Agar kemudian seluruh perizinan yang sifatnya selama ini sektoral.
Itu cukup satu pintu yang ditangani langsung oleh satu institusi penanaman modal.
Walaupun kemudian memang dalam perjalanannya masih ada.
Hambatan-hambatan, tetapi komitmen yang dibangun oleh Pak Presiden ini menurut saya luar biasa.
Karena itu apa ya namanya, meruntuhkan kewenangan begitu banyak raja-raja kecil yang sifatnya sektoral.
Tentu ini tidak disukain.
Dan itu 5 tahun dihadapi betul oleh Presiden Jokowi dalam keseharian.
Bukan hanya 5 tahun dihadapinya.
Beliau apa namanya beranjak dari orang dunia usaha ya, dunia usaha juga yang kelasnya usaha kecil menengah.
Jadi sangat mengikuti persis bagaimana mengikuti proses-proses izin.
Cari dana di bank, mengurus perizinan-perizinan yang terkait dengan pendirian pabrik.
Nyari kemudahan untuk dapat ekspor.
Itu pengalaman pribadi dia sendiri itu udah cukup gitu untuk menggambarkan.
Bagaimana sebenarnya improvement yang harus dilakukan.
Apalagi banyak mendengar dari kalangan dunia usaha.
Jika problem dan PR utamanya sudah bisa dianamnesa oleh presiden.
Kenapa kemudian presiden di term
Periode keduanya masih punya keresahan dan sepertinya kegelisahan yang sama gitu, Mas Arief.
Ini kan kalau kita lihat, kalau kita tangkap marahnya masih kelihatan marah gitu.
tapi dijawabnya lebih asik karena bang iksan sudah sampai di studio kita
Kita akan lanjutkan diskusi bersama Bang Ihsanuddin Nursi.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita tidak hanya berdua bersama Mas Arief.
Sudah ada orang ketiga di antara kita, ada Bang Isnur Nursi, ekonom.
terima kasih bang issa sudah datang
terima kasih budi
Kita bicara investasi, tapi tadi Mas Ari sudah mengatakan bahwa sebenarnya Presiden Jokowi kalau
Kalau tadi kita lihat pidatonya, rasanya kemarahan dan kegelisahan presiden soal investasi itu.
Kata Mas Arief sudah diketahui oleh presiden bahkan jauh sebelum menjadi presiden ketika menjadi kepala daerah.
Tapi kok rasanya sudah 5 tahun memimpin, sudah jadi kepala daerah cukup lama, kegelisahannya masih sama, Mas Arief.
Apa yang membuat itu sebelum nanti Bang Isan komentar?
Yang pertama kan ini membutuhkan connectivity ya, kerjasama antar sektor, antar kementerian lembaga.
Karena proses perizinan di Indonesia itu banyak sekali ya, harus diketuk pintu kementerian lembaga.
Belum lagi yang terkait dengan daerah pilihan kita sejak tahun 2000 itu desentralisasi.
Daerah sendiri menciptakan begitu banyak.
Perizinan-perizinan mulai dari izin lokasi di lahan sampai nanti kemudian ngurus soal lahan aja.
Sampai ngurusin ke pusat itu ada hak guna usaha, hak guna bangunan, dan seterusnya begitu.
Itu prosesnya sangat sangat panjang dan tentu saja memang sekali lagi connectivity antar pusat dan daerah ini menjadi penting ya.
Beres di tingkat pusat pada level misalnya online single submission.
Tetapi di daerah itu juga kalau prosesnya misalnya tidak berbasis IT, masih manual kan jadi soal.
Di level pusat sudah jalan semua, sudah perubahannya sudah mulai tampak. Ya, sudah mulai.
Sudah mulai terasa, sudah mulai terjadi harmonisasi, sudah mulai terjadi.
Dan jangan lupa ya, kalau kita bicara misalnya aktivitas investasi, baik itu yang skala kecil, mikro, sampai yang besar.
Maka kemudian kita bicara space, kita bicara tempat, kita bicara lokasi.
Dan kalau bicara lokasi itu pasti bicara ke daerah gitu loh.
Dan di daerah kita tahu juga kepentingan juga terjadi.
Jadi kita harus mengedepankan persoalan investasi ini dalam rangka untuk menciptakan lapangan pekerjaan buat rakyat.
Itu yang paling utama.
Seperti lari maraton, ini lari yang panjang, butuh napas yang panjang dan kerja sama semua pihak.
Bang Iksan, Anda lihat di pidato kemarin selain masalah investasi tadi dengan kemarahan itu sudah cukup tepat?
Sudah cukup.
Mengejawantahkan kegelisahan dan kebutuhan yang ada?
5 tahun memimpin sudah presiden.
Sebenarnya kalau kita melihat sejarah Indonesia tentang investasi, ada hal yang menyedihkan.
Bi baru-baru ini mengakui bahwa dominannya asing pada SBN, surat berharga negara itu ya.
Salahnya di mana bang? Asing berinvestasi.
Rupiahnya bisa bagus gitu ya, rupiahnya bisa terpukul jatuh.
Jadi sudden reversal itu tiba-tiba mereka tarik gitu ya, itu bisa. Ah.
Apa artinya? Artinya quick yieldingnya, imbal hasilnya, itu terjadi pertarungan yang dikeluhkan oleh BCA antara suku bunga SBN, suku bunga deposito.
Sama tingkat gain yang didapat dari pasar modal.
Padahal pada saat yang sama dia bisa memukul rupiah.
Nah, itu makanya saya ngambil data, data yang saya punya gitu ya. Ketika kita ngambil nilai tukar, dia selalu begini statusnya, naik terus.
Dia kalaupun bermain, bermainnya seperti yang dalam rentang APBN 2019 itu.
Bukan investasi langsung yang punya dampak tadi seperti kata presiden yang punya dampak kepada lapangan pekerjaan.
Ketika kita bicara investasi langsung, saya terikat janji 10 juta lapangan kerja. Yang kemudian diprotes oleh banyak orang, 10 juta itu tidak tercipta begitu posisinya.
Tahun memimpin, janji visi tentang investasi masih relevan sekarang diungkapkan kemarin lagi?
Nah, ketika Anda bicara, tadi kan Anda bicara kegelisahannya sama, tadi Anda bilang, lalu kemudian masih relevan, investasi itu masih relevan, cuma cara pandangnya.
Saya ngambil cara pandang pertama bagaimana Donald Trump dan Xi Jinping dalam pertarungan investasi dunia misalnya.
Donald Trump, saya tanya pada Sri Mulyani saat itu, kalau melihat Donald Trump, maka Donald Trump melakukan deglobalisasi. Kenapa Anda melakukan globalisasi?
Sri Mulyani haho jawabnya. Kemudian ditanya lagi sama Reuters ke Sri Mulyani saat itu.
Deglobalisasi itu lebih memproteksi dalam negeri maksud Anda?
Perspektif saya begini, ini menarik di sini ketika Anda bilang memproteksi. Saya tidak memproteksi, saya ingin mengatakan bahwa.
Ambil sikap proporsional, mana wilayah tertutup, proteksi, mana wilayah terbuka.
Artinya kalau kita ambil ini pemikiran ekonomi artinya. Saya ulang, ini pemikiran ekonomi. Artinya dari mulai sumber daya, produksi, baik fiskal maupun moneter gitu ya.
That is nothing pada pidatonya Joko Widodo, nggak ada itu. Baik pada di Trisakti masih ada.
Makanya tadi omongan saya yang pertama tadi soal Trisakti. Tapi begitu kita dengerin semalam pidatonya di Sentul, loh ini hilang sama sekali.
Muncul pertanyaan, loh kalau begitu sekarang teman-teman yang sedang menjunjung bagaimana Joko Widodo dan kawan-kawan ini untuk berkuasa kembali sampai dengan 2024.
Ini sebenarnya berpikir tentang menegakkan harkat martabat bangsa berbasis ekonomi ini untuk siapa? Untuk dalam negeri, untuk orang asing, atau kemudian memang akhirnya ya udah silakan saja Indonesia dieksploitasi.
Masuklah pemikiran bahwa investasi asing tadi adalah modern slavery system.
Dan itu salah menurut Anda?
Dalam konteks bagaimana kita melihat pertarungan internasional, mereka menolak, itu salah.
Kalau dampaknya sama-sama baik, membuka lapangan kerja, membuat orang lebih sejahtera.
Tadi kan udah dibilang 10 jutanya nggak tercapai.
Sebentar, sebentar, sebentar. Kita ngambil sekarang cara berpikir. Saya ngambil tiga ekonom. Saya ambil Nouriel Roubini, saya ambil Joseph Stiglitz, saya ambil Marty Feldstein.
Mereka bilang, dalam kancah seperti sekarang, ketika kita bicara investasi untuk sebuah bangsa.
Yang kondisinya tidak terstruktur dengan baik antara sumber daya, produksi dan distribusi.
Maka investasi tadi sesungguhnya tidak memberikan manfaat banyak.
Muncullah kata-kata Stiglitz, people, power, and profit itu tidak menyelesaikan masalah. Berarti ada kegagalan sistem.
Itu loh. Sampai bicara investasi di situ.
Jadi membuka pintu bukan selamanya itu baik, punya dampak yang baik.
Mas Arief gimana melihat komentarnya?
Yang pertama saya kalau kita lihat data ya sampai dengan posisi Maret 2019 kemarin dari sisi lapangan pekerjaan yang tercipta itu udah lebih dari 10 juta.
Dan itu akibat investasi, Mas Arief ya?
Salah satunya akibat investasi gitu. Jadi artinya janji untuk menciptakan lapangan kerja 10 juta itu tercapai.
Begitu. Bahkan kalau menurut hitungan kami itu bisa sampai dengan 11 juta sampai dengan

Pemerintahannya Pak Jokowi. Nanti kan Agustus biasanya suka diukur kembali oleh BPS ya dalam Sakernas. Itu yang pertama.
Nah, kemudian yang kedua, investasi itu kan dapat kita bagi dua ya termnya ya. Penanaman modal itu ada penanaman modal portofolio.
Bentuknya misalnya salah satunya dalam SBN tadi yang disampaikan oleh Mas Nursi gitu ya.
Tetapi kemudian juga ada investasi langsung ataupun direct investment gitu yang langsung.
Yang langsung itu artinya dalam bentuk industri.
Ya, sektor real gitu.
Pabrik seperti itulah ya.
Yang kemudian creating jobs yang banyak.
Nah, Pak Presiden tuh udah berkali-kali mengatakan yang dimaksud oleh investasi itu tujuannya tiga hal ya.
Yang pertama untuk menghasilkan devisa bagi negara.
Dia menghasilkan devisa artinya itu secara tidak langsung melakukan stabilisasi terhadap nilai tukar karena dolar masuk.
Ya kan, kita ketergantungan kita terhadap asing semakin berkurang gitu.
Kemudian yang kedua, creating jobs.
Tadi udah jelas ya.
Kemudian yang ketiga itu harus ada sinergi dengan usaha mikro, kecil, dan menengah.
Sehingga kemudian majunya itu adalah maju bersama.
Bukan yang besar maju sendiri dengan kecepatan 100 km per jam.
Kemudian yang kecil, mikro dan menengah itu kecepatannya 50 gitu.
Tapi harus saling membantu sehingga punya kecepatan yang sama.
Karena semuanya sama-sama menciptakan lapangan pekerjaan.
Kita tahu misalnya kekuatan di usaha kecil dan menengah kita termasuk mikro yang jumlahnya kurang lebih 63 juta usaha pada saat ini.
Jadi ini juga harus kita lihat.
Ya, usaha kecil, mikro, dan menengah. Itu jumlahnya kurang lebih.
Bergandengan nggak dengan visi investasi yang kemudian tadi ingin dibuka oleh presiden?
Bergandengan kalau kemudian tujuan akhirnya adalah creating job.
Maka kemudian investasi itu, makanya kita harus melihat dalam konteks investasi itu bukan hanya investasi dalam konteks skala usaha besar.
Bukan large enterprises saja, tetapi juga small and medium enterprises yang kemudian ini diikatkan oleh spirit.
Ya, kemarin tanggal 12 Juli kita baru Hari Koperasi.
Spiritnya itu adalah spirit kooperasi, spirit kerjasama, bukan saling mematikan.
Tetapi saling menumbuhkan, saling membesarkan, saling memajukan.
Jadi artinya kolaborasi, jadi tidak perlu takut dengan investasi asing, tapi kita kolaborasi untuk sama-sama menciptakan creating jobs.
Apakah seindah itu Bang Iksan? Dijawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali.
Kita harus menjamin bahwa penggunaan APBN yang fokus dan tepat sasaran.
Karena setiap rupiah yang keluar dari APBN, semua harus dipastikan memiliki manfaat ekonomi.
Memberikan manfaat untuk rakyat, meningkatkan kesejahteraan untuk masyarakat.
Oke, itu sedikit cuplikan untuk nanti topik yang setelah ini soal alokasi APBN.
Tapi kita masih ngomong investasi, Bang Iksan. Indah sekali apa yang diceritakan Bang Arief tadi.
Bagaimana kolaborasi kalau kata anak muda zaman sekarang.
Collab antara investasi asing dengan ekonomi mikro yang sumbangannya besar sekali.
Yang dijawab oleh Arief tadi itu ada dua hal. Yang pertama soal definisi kerja.
Yang kedua soal bagaimana angka statistiknya ya. Definisi kerja yang dibangun oleh BPS adalah 1 jam kerja.

Dan itu mendekati masa panen, dianggap bekerja. 1 jam dalam seminggu.
Joko Widodo sebagai presiden pernah bilang begini, kita tidak perlu takut menghadapi Vietnam.
Padahal Vietnam produktivitasnya tinggi. Bekerja di Vietnam dalam seminggu 45 jam.
Jadi salah indikator dong.
Sebentar. Oh, belum. Kita 1 jam, mereka 45 jam. Ngomongnya nggak perlu takut ngadepin Vietnam. Vietnamnya begitu.
Itu baru definisi kerja. Yang kedua angka statistik.
Angka statistik yang mesti kita lihat adalah bagaimana fakta lapangan.
Jadi angka statistik itu bisa menyatakan sebuah kebenaran. Terjadi verifikasi, terjadi konfirmasi, terjadi validasi.
Konfirmasi, verifikasi, dan validasi dilihat lapangan ternyata nggak juga nyelesain masalah.
Apalagi diakui sekarang dari konstruksi, nanti kan kalau relasi pemikiran ekonomi adalah pengangguran berhubungan dengan kemiskinan.
Kan gitu ya mikirnya.
Bambang Brodjonegoro bilang, saya heran pertumbuhan ekonomi tetap ada terpusat di Jawa.
Apa artinya? Timpang. Dari semua 34 provinsi, 19 provinsi itu memang mencapai angka 9,41 di bawah.
Tapi sisanya 15 itu semuanya di angka 9,4.
Artinya sesungguhnya ada masalah dalam bentuk investasi di sini yang punya relasi dengan creating job tadi.
Itu posisi logika berpikir.
Secara angka ini masuk terus gitu.
Di situ nanti berhubungan dengan peran APBN, di situ posisinya.
Nah, ketika kita bicara tadi definisi kerja dengan yang namanya bagaimana angka statistik tadi.
Maka timbul pertanyaan begini, sesungguhnya yang kita mau buru dengan disebut dengan creating job, itu jobsnya job seperti apa?
Saya menyebut sejak awal begini, mestinya kalau kita bicara investasi dan kemudian APBN, jadi ada fiskalnya, ada fiskal dan ada moneter posisinya.
Karena investasi itu relasinya dengan moneter.
Kita mesti menyatakan bangsa ini bebas dari tertindas.
Kita mesti bangsa menyatakan bangsa ini bebas dari kemiskinan, kebodohan, gitu ya. Kemiskinan, kebodohan.
Bangsa ini harus terbebas dari namanya ketimpangan.
Bangsa ini bebas dari keterhinaan.
Kalau Bambang Brodjonegoro bilang, waduh, terpusat tetap di Jawa, lalu di Jawa urut-urutnya lagi di Jakarta, berarti selama 5 tahun Anda tidak menggeser dong kebijakan Anda.
Kan begitu selama 5 tahun.

Bicaranya tentang tekanan pada SDM.
Muhadjirnya ngomong, iya anggaran saya dikurangin Sri Mulyani tuh.
Jadi ada ketidaksambungan, ada jaka sembung gitu lah ya, kurang nyambung gitu antara apa yang divisikan.
Saya ingin mengatakan sejak awal begini pada Arief dan teman teman yang sedang berkuasa itu gitu ya.
Kalau kita berpikir tentang kebijakan ekonomi, sesungguhnya dia tidak berdiri sendiri sebagai sebuah economic value.
Bukan cuma sekedar pada nilai nilai ekonomi.
Dia juga berdiri pada sebuah dimensi lain sehingga menggambarkan harkat martabat.
Bangsa itu muncul.
Oke, apakah dimensi itu juga tergambar dengan visi presiden di bidang APBN dan juga reformasi birokrasi?
kita dengarkan dulu sebelum nanti kita akan bahas
Kita harus menjamin bahwa penggunaan APBN yang fokus dan tepat sasaran.
Karena setiap rupiah yang
Keluar dari APBN, semua harus dipastikan memiliki manfaat ekonomi.
Memberikan manfaat untuk rakyat.
Meningkatkan kesejahteraan untuk masyarakat.
Sangat, sangat penting bagi kita untuk mereformasi birokrasi kita.
Agar lembaga-lembaga menjadi semakin sederhana.
Karena kecepatan melayani.
Kecepatan melayani, kecepatan memberikan izin.
Menjadi kunci bagi reformasi birokrasi kita.
Begitu saya lihat tidak efisien atau tidak efektif.
Kalau ada lembaga-lembaga yang tidak bermanfaat dan bermasalah.
Ini dimensi dimensi lain yang penting nggak menurut Anda?
Bang Iksan, dan sudah di highlight tegas oleh Presiden.
Sebelum Trump tampil sebagai presiden.
Harvard mengukur tentang public services di Amerika.
Ini saya tampil di CNN.
Nih, maka referensi saya Amerika.
Diukurlah tentang public services di Amerika.
Dibikinlah studi banding di beberapa negara bagian posisinya.
Sampai seberapa jauh sesungguhnya public service itu terjadi kondisinya.
Lalu muncul yang terjadi adalah.
Karena buruknya public services di beberapa yang namanya negara-negara yang timpang.
Tinggi kemiskinannya dan gini rasionya tinggi gitu ya, 0,41 loh.
Dan itu dianggap sebagai negara paling barbar.
Makanya kemudian mereka teriak inequality, ketimpangan tadi posisinya begitu.
Kaitannya dengan visi presiden tadi untuk membenahi reformasi birokrasi dan alokasi anggaran.
Dia tidak menyelesaikan public service secara menyeluruh.
Sementara di Amerika ribut soal kayak gitu dalam rangka public services.
Karena mereka ingin mengembalikan return to the people.
Itu lewat yang namanya pembayaran pajak macam-macam.
Itu dimainkan luar biasa.
Sehingga yang namanya yang disebutkan kanker di Amerika itu terselesaikan.
Sampai kayak gitu perdebatannya.
Saya ingin mengatakan begini.
Bukan itu kanker yang coba diselesaikan juga oleh Presiden.
Nggak bisa kalau cuma mikirnya sepotong.
Saya nggak bisa berpikir tentang Budi, tentang baju putihnya.
Yang tutup dengan jasnya.
Tapi saya harus berpikir tentang Budi dengan pakaiannya.
Dengan perilakunya, dengan format berpikirnya.
Sama seperti ketika kita berpikir tentang bangsa Indonesia.
Maka kita nggak bisa berpikir.
Investasi itu izin dan kita perbaiki.
Bukan, reformasi birokrasi yang basisnya yang tadi pada APBN itu berpikirnya.
Kualitas tertinggi pada layanan publik.
Selama yang namanya tidak muncul dalam the highest quality of public services tadi.
Anda jangan berpikir namanya reformasi birokrasi.
Lima tahun yang lalu dan 5 tahun ke depan sudah jadi prioritas belum?
Nggak ada bedanya. Oke.
Yang pertama tadi kan Pak Presiden itu jelas ya.
Antara pengelola APBN dalam konteks ini birokrasi.
Dengan APBN dalam konteks alokasi kan itu harus.
Jalankan sesuai dengan mandat konstitusi.
Mandat konstitusi apa?
Itu sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
Nah, sebesar-besarnya kemakmuran rakyat itu yang dirasakan oleh rakyat itu apa?
Pelayanan yang baik.
Pelayanan yang baik tentu salah satunya mungkin dalam konteks perizinan.
Tetapi pemenuhan hak sosial dasar rakyat dalam bidang kesehatan.
Dalam bidang.
kemudian dalam bidang kenaikan misalnya keterampilan pekerjaan dan lain sebagainya

Itu juga merupakan bagian daripada pekerjaan dari.
Pemerintah itulah yang disebut dengan public services.
Pelayanan ya, pelayanan publik.
Kepada rakyat-rakyat yang membayar pajak istilahnya kalau kata Bang Nursi tadi.
Intinya adalah pelayanan publik itu satu.
Secara rasa itu sampai kepada rakyat bahwa dia dilayani dengan baik.
Yang jadikan raja itu adalah rakyat.
Kira kira kalau saya melihat, mengartikulasikan pemikirannya Pak Presiden itu seperti itu ya.
Sebesar-besarnya kemakmuran rakyat harus menjadi kesejahteraan rakyat.
Kira-kira jadikanlah hai birokrasi, rakyat itu raja.
Karena kita berhutang banyak kepada mereka. Kira-kira.
Raja yang dilayani oleh apa namanya?
Kira-kira begitu. Gitu.
Bukan kebalik gitu loh.
Ya kan, itu satu.
Kemudian yang kedua, karena itu ada APBN.
APBN itu kan ada mekanismenya macam macam.
ada untuk belanja modal
Untuk belanja modal.
Ada untuk belanja perlindungan sosial bagi mereka yang tidak mampu.
Itu juga bagian daripada apa yang disebut dengan public services.
Dengan APBN kita mengeluarkan kebijakan sekali lagi.
Balik lagi kepada job creation.
Nah, kalau istilah yang terkait dengan dikatakan oleh Pak Nursi tadi mengenai definisi.
Saya bisa menyampaikan data bahwa.
Lebih besar orang yang bekerja lebih dari 1 jam dibandingkan yang hanya bekerja cuma 1 jam.
Dalam satu minggu begitu.
Katakanlah misalnya 45 jam.
Presentasinya sangat kecil orang yang bekerja di kurang dari 1 jam.
Ataupun satu jam itu sangat sesuai definisi tadi.
Sesuai dengan definisi.
Sesuai dengan definisi.
Tapi angka pengangguran diploma sama tadi angka diploma.
Pengangguran diploma dan pengangguran SMA dalam sejarah kepemimpinan Joko Widodo terus meningkat.
Tapi itu kan problematika itu kan problematika yang kita hadapi bukan hanya zamannya Pak Jokowi saja.
Tapi sebelum-sebelumnya juga struktur angkatan kerja kita, struktur pengangguran kita juga seperti itu.
Itu yang makanya kemudian ingin diperbaiki.
Data saya 15 tahun.
Kalau kita melihat ya bahwa misalnya sekarang pendidikan mereka yang sekolah kejuruan dari sisi yang menganggur.
Itu pasti lebih banyak dibandingkan dengan mereka yang hanya tamatan SD.
Katakanlah misalnya seperti itu.
Dari sisi persentase ya, bukan dari sisi jumlah.
Nah, itu makanya kemudian kenapa?
Maka kemudian diperbaiki oleh pemerintah dalam pembangunan manusia untuk pendidikan vokasi. Fokusnya di situ.
Itu salah satunya.
Agar meningkatkan keterampilan.
Jadi sekali lagi ya, apa yang disampaikan oleh Pak Presiden Jokowi ini adalah cara kerja untuk mencapai visi.
Visinya apa? Indonesia maju.
Saya begini jalannya.
Dan jelas Pak Presiden mengatakan bahwa.
Ayo kita sama-sama bekerja.
Bagi yang tidak bisa mengikuti saya.
Kalau memang nggak bisa lagi mengikuti.
Saya akan berikan apa yang disebut dengan punishment.
Dan ini realistis dan tidak muluk-muluk sekali, Mas Arief.
Sangat realistis dan bisa diikuti oleh.
Oleh masyarakat kebanyakan begitu.
Bang Isan terakhir dari Anda.
Kalau mau diambil dari cerita tadi tentang public services tadi.
Ujungnya adalah soal keadilan.
Yang kedua soal kesehatan.
Yang ketiga soal pendidikan.
Kalau Anda bicara soal keadilan.
Yang paling mendasar sekarang terganggu banget rasa keadilan.
Dari segi politik hukum sekarang ini.
Terganggu banget rasa keadilan.
Dari segi kesehatan.
Dari segi pendidikan.
Nggak juga terbaik, nggak juga cukup membaik angkanya.
Saya belum bicara tentang layanan birokrasi ya.
Saya baru bicara tentang public services dalam logika tadi.
Dalam posisi gitu.
Kalau kita bicara alokasi APBN.
Undang-Undang 17 2003 tentang keuangan negara.
Bahasanya sederhana kok.
Minta APBN dalam rangka konteks stabilisasi dan distribusi.
Tujuan distribusi adalah perasaan adil.
Tadi Bambang Brojonegoro heran.
Wah, heran pertumbuhan.
Tetap ada di Jawa, khususnya Jakarta.
Artinya nggak adil loh.
Ketimpangan tadi Anda sebut. Itu.
Itu.
Saya nggak pakai data siapa-siapa.
Pakai Bambang Brojonegoro.
Begitu juga pakai namanya angka ASBN tinggi.
Artinya distribusinya kacau.
Harga-harga tahu sendiri kayak gimana.
Yang sekarang juga kemudian Bu Hajar.
Itu problem-problem itu bisa dijawab nggak dengan
Lima visi utama ekonomi presiden yang tadi kita bahas.
Bagus sekali pertanyaannya.
Bagaimana kita ngelihat visi tadi?
Kalau tadi Arief Budimanta bicara tentang mandat konstitusi.
Maka visi tadi Indonesia Maju.
Anda mesti mengatasi ketertindasan.
Anda mengatasi kemiskinan, kebodohan.
Ketimpangan dan keterhinaan.
Itu mesti dijawab.
Itu muncul itu, nah, itu perintah APBN.
Kemakmuran bukan cuma sudah diukur dari perspektif itu.
Jadi kalau kita mau lihat.
Saya sih begini.
Tantangan internasional ini luar biasa.
Di tengah kayak gitu.
Kita ngejawabnya dengan model kayak gini.
Pragmatis yang disodorkan katanya.
Pragmatis itu tidak menyelesaikan akar masalah. Gitu.
Itu juga tentu saja ini tidak menyelesaikan akar masalah. Terakhir ya, Budi ya. Waktu.
Apa yang disampaikan oleh Pak Presiden tadi.
Bagaimana birokrasi harus berubah.
Kerja kita harus menjadi lebih baik.
Itu sebenarnya pesan revolusi mental.
Jadi cara kerja kita harus berubah.
Kira-kira seperti
Jadi kelanjutan revolusi mental 5 tahun lalu.
Yang kemudian di renaming aja dengan hal hal yang lebih.
Bukan dijadikan jargon.
Tetapi jadikan cara kerja.
Dan ini cara kerjanya kemudian diungkapkan dalam visi presiden.
Kerja yang memberi lapangan kerja orang asing kali.
Kerjanya ngasih orang kerja asing bisa.
Kita juga punya ketimpangan terhadap durasi.
Terima kasih, Bang Iksan.
terima kasih mas arief
Ini tugas Mas Arief dan kawan-kawan.
Untuk lebih mengejawantahan lagi visi presiden tadi.
Yang kemarin sudah dibacakan oleh Presiden.
Terima kasih, Bang.
terima kasih mas arief
Mohon maaf waktunya tidak banyak.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.